Pemirsa, bangkai kapal Titanic yang tenggelam pada 15 April 19.
Menewaskan 1.517 orang untuk pertama kalinya.
Divisualisasikan secara utuh dalam pemindaian 3D.
Proyek ini merupakan pemindaian bawah air terbesar dalam sejarah.
Model 3D ukuran penuh dibuat dengan data yang dikumpulkan oleh dua kapal selam.
Yang bernama Romeo dan Juliet.
Ekspedisi ini memakan waktu 6 pekan pada musim panas 2000.
Di lokasi bangkai kapal Titanic yang karam di utara Samudra Atlantik.
Ilmuwan yang terlibat menyebut jika proyek ini akan memberikan pemahaman berbeda.
Tentang tragedi tenggelamnya kapal Titanic pada 19.
Peneliti pun menjamin penelitian ini dilakukan tanpa merusak bangkai kapal.